Aku yakin dan percaya.
Kamu pasti akan cari aku, Mas.
Karena kamu udah janji sama aku.
Udah kamu ngumpet aja di situ nanti ketahuan.
Aku bantuin berdiri ya.
Enggak usah, nggak usah, nggak usah.
Rena di situ aja, diem aja di situ ya.
Apa yang udah gue lakuin?
Tante Frozen, tolongin aku. Tante Frozen.
Siapa yang lempar batu tuh? Ayo kita
Maksud lu apa? Di belakang mobil Bapak.
Apa Mbak sengaja cari masalah lagi sama Pak Al?
Mau berurusan lagi sama polisi?
Lo emang bener-bener lo ya.
Lu gak ada kapoknya lu ya.
Lu mau nyari ribut sama gue? Hah?
lu mau nyari ribut sama gue ha
Jangan marah sama Tante Frozen.
Marah sama Tante Frozen ya.
Nanti aku sama Tante Frozen main petak umpet.
Terus aku nyumpet di mobil yang tadi.
Eh, mobilnya malah jalan.
Jadi kali ini saya terpaksa percaya sama Anda.
Lain kali jangan biarin Rena berdua doang sama Mbak Elsa.
Ya, Pak Randy.

sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi

saya mau pun mengantar ibu pulang
saya tidak direpotkan
Aku
Aku.
Ke arah mana?
Masuk terus ya.
Terima kasih ya, Bu.
Ibu juga orang baik.
Selalu dijaga sama Tuhan.
Dan selalu dikelilingi sama orang-orang baik juga.
Semoga ada orang baik juga.
Yang menemukan kamu, Din.
Yang menampung kamu di rumahnya.
Membagi kamu makanan dan minuman.
Sampai saya menemukan kamu.
Saya pasti jemput kamu.
Di mana pun kamu berada.
Gimana? Cerita dong sama Oma Sarah juga.
Tadi aku main petak umpet.
Sama Tante Frozen.
Main petak umpet.
Kalau tadi dia hampir hilang.
Bisa dimarahin lagi gue.
Gue cerita gak ya sama bu bos?
Kalau tadi Rena hampir hilang.
Ke bawah mobil pick up.
Udah deh ah.
Biar ntar Pak Randy aja yang cerita sama Bu Bos.
Oma Sarah juga mesti istirahat ya.
Oh, anak pinter.
Yaudah, salim dulu sama omanya.
Peluk oma Sarah.
Nanti main-main lagi ke rumah Oma, oke? Oke. Oke.
Tuh, salim sama Tante Elsa nonton Frozen.
Sarah pamit ya.
Terima kasih sudah mampir ya.
terima kasih sekali sehat sehat ya bu sarah
Sama-sama juga ya.
Tante Sarah, ini botol minumnya tadi.
mari bu sarah
Mirna. Elsa.
Kita masuk ke dalam.
Rumah Ibu di sini?
Papa di sini aja ya.
ini gue yang kenal
eh ini masih muak
Gak apa-apa, diterima, diterima.
Saya permisi ya.
Di tempat seperti ini.
Semoga ibu ini selalu sehat.
Mbak yang udah nolongin saya ya.
Makasih banyak ya, Mbak, udah nolongin saya.
Mbak, tadi saya dengar.
Mbak tadi ketemu sama orang.
Tadi saya dengar kayak ada suara laki-laki.
Dan dia juga bawa kendaraan, bawa mobil.
M M S A A.
Sepertinya mbak ini bisu dan tuli.
Tapi kayaknya aku dengar suara mobil dari tadi.
Apa mungkin Mas Al cari aku?
Mbak, saya mau keluar.
Bantuin saya bangun ya.
Saya mau bangun, saya mau keluar.
Saya mau bangun.
Saya mau keluar.
Saya mau lihat keluar ya.
Saya mau bangun.
Ah.
Jangan.
Ya, bantuin saya mau keluar.
Kok kayak suara Andin?
Bener gak sih itu suara Andin?
Atau itu cuma di pikiran gue aja?
Karena gue terlalu khawatir dan kepikiran sama Andin.
Ya Allah, ternyata aku salah.
Mungkin tadi cuma harapan aku aja.
Sampai aku pikir Mas Al datang mau menjemput aku ke sini.
Pasti tadi cuma pikiran gue doang.
Gue terlalu cemas mikirin Andin.
Gue terlalu berharap gue menemukan Andin.
Sampai-sampai gue berpikir.
Gue merasa dengar suara Andin dari dalam rumah ibu tadi.
Saya ngerasa ada yang aneh aja tadi, Pak.
Jadi waktu di depan rumah perempuan tadi, Pak.
Saya seperti mendengar.
Cukup jelas di telinga saya.
Kadang-kadang kalau kita terlalu mencemaskan sesuatu.
Memang timbul hal-hal seperti itu.
Tapi kenapa tadi kamu nggak langsung cek aja?
Biar gak penasaran.
Gak biasanya beli dua.
Kan Bu Iin tinggal sendiri.
Satu lagi buat siapa?
Ya Allah.
kita putar balik ya pak
Ya, biar gimana pun yang namanya perceraian itu pasti meninggalkan trauma.
Apalagi Elsa itu sangat mencintai Nino.
Ya, saya mengerti itu.
Pasti berat sekali buat Bu Sarah dan Pak Surya.
Kalau sampai Elsa sama Nino bercerai.
Karena mereka sudah pernah mengalami trauma itu dulu saat Andin yang bercerai.
Oh iya, dulu tuh siapa ya suami Andin?
Al waktu itu aku tanya tidak mau bilang.
Apa aku tanya sama Mirna?
Barangkali dia tahu.
Mirna kan sahabatnya Andin sejak lama.
Saya mau tanya sesuatu ke kamu.
Waduh, suasananya jadi tegang gini nih.
Iya, Bu Bos.
Bu Bos mau tanya apa?
Setahu saya Andin pernah menikah sebelum sama Al.
Mantan suaminya Andin di mana ya?

Saya masih mau menyelidiki.
Kamu. Sebisa mungkin kamu.

Kalau misalkan ketika kamu dekat dengan mama saya dan kamu merasakan ada sesuatu hal yang aneh.
Yang menjurus kepada masa lalu Andin sebagai mantan napi pembunuhan Roy.
Sebisa mungkin kamu alihkan.
Jangan sampai mama tahu.
Akan saya laksanakan.
Mantan suaminya Andin waktu itu.
Setahu saya Andin pernah menikah sebelum sama Al.
Mantan suaminya Andin di mana ya?
Saya masih mau menyelidiki siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.
Sebisa mungkin kamu menutupi latar belakang Andin sebagai terdakwa dari kasus pembunuhan Roy.
Kalau misalkan ketika kamu dekat dengan mama saya dan kamu merasakan ada sesuatu hal yang aneh.
Yang menjurus kepada masa lalu Andin sebagai mantan napi pembunuhan Roy.
Sebisa mungkin kamu alihkan.
Jangan sampai mama tahu.
Akan saya laksanakan.
Mantan suaminya Andin waktu itu.
Pak Kevin namanya.
How do you know?
Kok kamu tahu?
Kamu yang jawab, Randy.
Saya sempat tahu dari Pak Al, Bu.
Kayaknya emang ada sesuatu di keluarga ini.
Mending gue silent dulu dah.
Aku
Kenapa
pokoknya sudah tersedih itu
Ke Reina.

beberapa hari baru

ketik naif naifku tersebut

Sekarang Rena naik sini.
Tante Frozen gak kenapa-napa kok.
Aku bantuin berdiri ya.
Nggak usah, nggak usah, Rena di situ aja.
Diem aja di situ ya.
Pak jangan. Rena, Pak jangan. Rena, Pak, tunggu Pak.
Nino menemukan siapa anaknya.
Gue hampir mencelakai Reina.
Tanpa berpikir panjang akibatnya.
Nino masih cari tahu nggak ya soal anaknya Mbak Andin?
Kepala.
Itu.
Ada yang bisa saya bantu?
Ibu masih ingat saya kan?
Tentu saja saya ingat, Ibu. Ada perlu apa, Ibu?
Enggak, Bu, ini saya cuma mau nanya.
Beberapa hari ini suami saya menghubungi panti.
Yang dulu saya titipkan di panti itu.
Saya datang ke sini dengan tujuan ingin tahu.
Golongan darah dari anak yang diadopsi itu.
Apa ibu punya datanya?

untuk menanyakan soal anak itu
tapi sesuai dengan peraturan
ibu sudah mencari anak
ibu sudah mencari anak
Gitu.
Tapi sesuai dengan peraturan.
Panti, kami tidak bisa memberikan.
Informasi apa pun ke Pak Nino.
Gitu ya, Bu.
Ya bagus deh.
Tapi saya boleh minta tolong nggak, Bu?
Ibu dan orang orang.
Yang di panti.
Jangan pernah kasih informasi apa pun.
Waktu dulu ke suami saya.
Lagi pula anak itu kan sudah diadopsi.
Kami juga tidak berhak untuk memberikan.
Informasi kepada pihak lain.
Tanpa seizin dari orang yang mengadopsi.
Anak itu, Bu.
Oke. Oke, terima kasih banyak ya, Bu.
Nino bener-bener penasaran soal.
Sampai dia ke panti asuhan lagi.
Tanpa sepengetahuan gue.
Kalaupun gue gak jujur.
Nino pasti bakal cari tahu terus.
Dan bukan gak mungkin.
Dia bakal bilang sendiri ke Mbak Andin.
Mau kan rumah ini jadi ada keributan dan kekacauan lagi.
Kalau Bu Bos sampai tahu dulu Andin diceraiin sama Panino gara-gara masuk.
Penjara, pasti pandangan Bu Bos ke Andin jadi berubah dan makin.
Akan jaga rahasia ini. Yang penting rumah tangganya.
Andin sama Pak Bos akur akur aja, rukun.
Sih, Sus. Eh, tar, tar, tar, tar, tar. Dulu, Pak, masuk aja dulu ngopi. Kan Pak Randy tadi capek habis ngajar.
Ngejar mobil pickup yang ngebawa Rena tadi tuh. Boleh sih, boleh. Ya.
Lalu ambil tasnya Rena. Yuk. Ayo. Ya, ya. Terima kasih banyak ya, Mbak, sudah memberikan saya makanan.
Mbak ini bisu dan tuli. Aku akhirnya jadi sulit komunikasi dengan dia.
Pikir saya egois? Minta kamu milih liburan sama saya.
Saya daripada pergi seminar. Mas Al. Kamu jangan jutek-jutek dong, Mas. Besok kamu gak ketemu aku.
Aku loh. Nanti kangen. Kangen loh sama aku. Kangen. Tidur, udah malam. Sana tidur. Istirahat. Istri lagi ngajakin ngobrol disuruh tidur loh. Kok gitu sih, Mas? Nanti kamu kangen loh sama aku loh, Mas. Gitu ngobrol-ngobrol aja dulu. Kalau aku hilang nanti gimana? Pas
Gak usah ngomong yang aneh-aneh. Omongan itu doa. Udah tidur sana.
Istirahat. Tapi janji dulu. Janji. Janji apa? Ya janji.
Misalkan aku hilang atau aku kenapa-napa, kamu cari aku kan? Iya. Iya. Aku yakin dan percaya kamu pasti akan.
Cari aku, Mas. Karena kamu udah janji sama aku. Mbak, ada yang ngetok. Ya. Ini kalung istri saya. Saya lihat.
Ini adalah pemberian saya. Oh, Kiki, acara digelundungin lagi buahnya. Wah ya, timbang mungut buah di bawah aja pakai pandang-pandangan begitu udah kayak cupang dalam toples. Lebay. Sirik aja lu ah. Hei, ada apa ini? Ini buah.
Ya udah biarin aja sih. Oh.
Saya senang lihat kalian berdua loh.
Saya turut bahagia.
Maksudnya mereka berdua kenapa, Bu?
Maksud saya sudah resmi.
Pacaran kalau anak muda sekarang bilang.
Ini berdua aja.
Jadi pacar ya.
Nanti bisa ucapin selamat.
Randy, selamat ya.
Ya, abis ini beresin buahnya ya.
Ah, ogah amat.
Selamat dulu ya.
Apa lagi sih?
Kasih selamat dulu.
Gogah amat.
Lu mamam tuh kacang.
Mama lo.
Kasian dia ya.
Cemburunya tuh sampai segitu banget.
Pasti sakit hati banget ngeliat lu berdua.
Selamat ya Kiki, Demplon, Pak Randy.
Mbak Mirna ya pasti iyalah.
Udah gak usah mikirin.
Oh ya, yang penting adalah doain aja Kiki sama Mas Randy ini langgeng selalu ya, Mas ya.
pak jati pak merlah
Makasih, Mbak Mirna.
Pergi berburu ke Kampung Jati.
Eh, dia masuk angin minumnya jamu.
Kalau ku tahu kan sakit hati.
Takkan mungkin aku mencintaimu.
Yang dibilang Bu Rosa tadi nggak usah diambil hati ya.
Pak Randy, udah dah.
Nggak usah menghibur Uya.
Uya udah terima lapang dada.
Ah, apa aja dah.
Elah, ibu udah jangan pakai diaru-aru.
Mulut-mulut saya mau kata apa kek?
Dasar Kiki bangetan banget.
Udah tahun ada Uya yang nyaman dan setia.
Pakai milih Randy yang modal tampang doang.
Saya jadi bikin kamu patah hati.
Saya terpaksa pura-pura jadian sama Kiki.
Kenapa Elsa belum ngabarin juga ya?

Aku biar dia bisa jujur.
Elsa. Apa Elsa benar-benar tidak
Ingin berkata jujur. Apa mungkin?
Dia mengorbankan pernikahan ini.
Hanya untuk memilih.
Menjadi seorang pembohong.
Daripada berkata jujur.
Apa hadiah yang aku kasih.
Sudah dicoba sama Rena.
Apa Rena suka atau enggak ya?
Kapan-kapan ke rumah aku dong.
Rena pasti kesepian.
Aku temenin Rena aja kali ya main.
Jangan cembelut aja dong.
Senyum main sama aku.
Terus mau main apa dong?
Jadi mainnya sama Incus aja.
Sama aku.

saya mau main kesana
Rena ada di rumah nggak?
Mau main ke sana. Oh.
Ada. Ini.
Rena lagi di rumah sama saya.